Pembunuhan sadis yang dilakukan tiga orang tersangka kepada korban EF di Dadap Tangerang dilatar belakangi masalah asmara.
Menurut polisi, salah satu pelaku masih duduk di bangku SMP.
Bisa diceritakan rangkaian sedikit secara singkat?
Secara singkat ya, bahwasanya si tersangka pertama ini, nanti akan kami jelaskan siapa yang pertama ini setelah gelar ya.
Bahwasanya tersangka pertama ini selama ini merasa yang bersangkutan ini jelek-jelekan korban.
Karena sebenarnya juga pengen memacari korban.
Karena tidak masuk, akhirnya dia itu tadi betul-betul dendam ya.
Kemudian perannya juga tersangka satu ini kalau tidak salah yang mencangkul ya.
Kemudian yang kedua, termasuk memasukkan itu, memasukkan, mohon maaf, memasukkan gagang cangkul kemaluan itu.
Kemudian yang kedua, tersangka dua ini yang kemarin.
Masih disampaikan masih SMP itu, ya memang betul.